Dan sama seperti di tahun lalu, pemerintah meminta kepada seluruh daerah menggelar upacara peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan ke-76 Republik Indonesia secara terbatas.
Pelaksanaan akan dilakukan dengan jumlah peserta yang dibatasi serta diiringi protokol kesehatan guna mencegah virus corona.
Dan untuk mengetahui persiapan upacara di Balai Kota DKI Jakarta, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama.
Halo, selamat pagi Dika. Bisa Anda ceritakan bagaimana suasana saat ini di sana?
Ya, selamat pagi Bram. Sesaat lagi upacara hari ulang tahun ke-76 Republik Indonesia di Balai Kota DKI Jakarta akan segera dimulai.
Tadi beberapa menit yang lalu dilaksanakan gladi resik akhir dan saat ini sejumlah pejabat tinggi DKI Jakarta sudah tampak.
Pada upacara HUT ke-76 Republik Indonesia kali ini hanya diikuti oleh kurang dari 50 orang peserta.
Yang merupakan perwakilan.
Perwakilan dari seluruh SKPD dan sisanya mengikuti secara daring lewat siaran di YouTube Pemprov DKI Jakarta.
Jumlah kurang dari 50 orang peserta yang hadir secara fisik di lapangan Balai Kota DKI Jakarta ini jauh lebih sedikit.
Jika dibandingkan dengan jumlah peserta pada upacara HUT RI ke-75 tahun lalu yang diikuti oleh 100 orang peserta.
Hal ini tentu berkaitan dengan upaya.
Meminimalisasi kerumunan untuk mencegah potensi penularan COVID-19.
Dan saat ini upacara tampaknya sudah dimulai dan bertindak sebagai perwira upacara adalah Safrin Liputo.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Upacara. Kembali ke Anda, Bram.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Mahardika Utama dari kawasan Balai Kota DKI Jakarta.
Selamat kembali bertugas.